Murah, banyak pilihan, serta praktis.
Itulah berbagai alasan para netizen untuk memanfaatkan Hari Belanja Online Nasional.
Harbolnas yang dimulai pukul 00.11 November.
Mas pernah tahu Harbolnas nggak?
Harbolnas itu apa, Mas? Nggak pernah dengar saya.
Belum belanja, tapi baru barang-barangnya udah dimasukin ke list belanja yang akan dibelanjakan.
Jadi belum sempat belanja.
Udah belanja belum?
Udah belanja.
Tapi kalau persiapan khusus sih nggak ada.
Palingan biasanya kan kayak si misalnya produk apa yang mau di Harbolnas tuh.
Biasanya dia kan udah kayak ngepost dulu kan di official account-nya gitu.
Jadi udah lihat-lihat dulu dari sebelum Harbolnas.
Ya, itulah suara para pengguna internet atau netizen tentang Hari Belanja Online Nasional.
Masing-masing mempunyai pilihan dan trik tersendiri untuk mendapatkan barang yang disukai dengan harga termurah.
Salah satu platform, Lazada, memulai hari pertama Harbolnas dengan tagline.
Yeah, 11/11 is a super special day for us.
So preparation actually starts 3-4 months before this.
Day, and it's all out.
So it's a lot of preparation with the merchants, making sure.
We have the very best deals and really special products on the website today.
It's a lot on marketing, making sure that we have a really exciting site for the customers. And
Then obviously also on operation.
Because we want to make sure the products arrive to the customer very fast.
And it's a very good customer experience. Kosi.
Lazada Indonesia yang akrab disapa Flo ini.
Menambahkan, pihaknya berusaha untuk memperkuat sistem teknologi informasi dan infrastruktur.
Mengingat ekspektasi trafik dan transaksi yang melonjak 5 hingga 6 kali lipat di hari biasa.
We did a lot of improvements on the infrastructure.
Now we can handle up to 90 million orders a day from the infrastructure.
Side. So there's a lot of work done.
ini adalah hari yang kita melakukan banyak
A lot, both in traffic as well as in transactions.
Terhadap pasar Indonesia.
Setelah mempunyai tempat logistik di Cimanggis, Medan, dan Surabaya.
Pihaknya akan membuka kantor operasional di Makassar minggu depan dan akhir tahun di Balikpapan.
Untuk mempercepat pengiriman barang.
Namun, Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI.
Mempunyai catatan tersendiri tentang Harbolnas.
Kepada masyarakat yang mau berbelanja.
Satu adalah harus berdasarkan pada kebutuhan tadi, bukan keinginan.
Yang kedua adalah juga pastikan bahwa.
Informasi itu adalah benar.
Artinya apa yang diinformasikan di dalam suatu etalase atau di penyelenggara jasa e-commerce ini.
Dijelaskan bahwa ketika memilih suatu produk yang akan dibeli.
Pastikan ada spesifik daripada produk.
Informasi itu lengkap atau tidak.
Nah, kalau itu lengkap akan memberikan suatu salah satu.
Memberikan suatu jaminan bahwa produknya itu adalah seperti ini loh punya gambarannya.
Tetapi kalau itu adalah tidak memberikan suatu spesifik dari produk tersebut.
Kita bisa miss.
Artinya kan hanya memberikan suatu gambar foto aja.
Tidak sesuai dengan realita barang tersebut. Nah,
Ini yang banyak terjadi.
Di mana pengaduan konsumen ke YLKI terkait dengan belanja online ini adalah
Itu adalah nomor 3 setelah perbankan dan perumahan.
Nah, tahun 2017 saat ini adalah merupakan pengaduan terbanyak.
YLKI mencatat, tren pengaduan belanja online dilatar belakangi.
Masalah misleading information produk yang ditawarkan ke konsumen menempati urutan pertama.
Adapun pembatalan sepihak, pengiriman barang, proses refund, dan proses penyelesaian sengketa.
Menempati urutan selanjutnya pengaduan konsumen terhadap belanja online.